Ingat gak ya pembantunya?
Ke Kang Mus.
Nanti biar Kang Mus yang lapor sama Kang Bahar.
Ngegaet pembantu Kang Bahar.
Kalau pembantunya Kang Bahar.
Kamu ada masalah?
Dia bilang terima kasih sama saya.
Sudah ngasih info.
Biar saya aja.
Ya, alhamdulillah sehat. Salam dong.
Kakek udah nunggu dari tadi. Ini soalnya. Saya masih kuat kok. Amin.
Ke rumah sakit.
Si Imas belum pulang dari pasar.
Yaudah, kamu yang bikin minum.
Tapi kita kan pulang ke rumah sendiri, bukan ke tamu.
Mau dibuatin minumnya apa enggak?
Saya antar Imas dulu.
Kalau misalnya Kinanti udah nikah seperti kita, terus dibawa sama suaminya seperti kita.
Aku juga mikir kayak gitu sih. Kasian tapi kalau harus sendirian.
Papi itu romantis. Dia nggak bakal mau ninggalin rumah ini. Rumah sejuta kenangan sama Mami.
Terima kasih, Mbak.
Baru beli kue mau besuk teman.
Kamu bukannya udah dari pagi?
Jemput temen dulu, Teh.
Terus cari kue.
Dedi tuh di rumah sendiri.
Jangan lama-lama kamu perginya.
Teteh bukannya mau pulang?
Teteh udah sampe.
Berarti Papi nggak sendiri.
Yaudah ya Teh, nanti mau pergi dulu.
Teteh. Ya, yuk. Coba ini apa? Itu.
Dia baru mau berangkat ke rumah sakit. Katanya sih jemput temen dulu, terus beli kue.
Udah sampai sini aja.
Besok ke pasar lagi nggak?
Nanti saya telepon.
Loh, itu buku siapa?
Oh, ini buku.
Kakek.

Kakek kalah sama.
kakek itu udah selesai
kakek itu udah selesai
kakek itu udah selesai
kakek itu udah selesai
kakek itu udah selesai
Enggak, kakek itu cuma baca-baca. Kakek kan udah tua, kadang-kadang suka lupa.
Oh gitu. Kirain udah tua tapi belum bisa sholat.
Dari pasar?
Naik ojek sampai depan komplek.
Kenapa nggak sampai depan rumah?
Kamu naik ojek atau ada yang nganter?
Ada yang nganter?
Kok teleponnya gak diangkat?
Dari yang ngantar.
Kalau ada yang mau nganter atau jemput.
Suruh ke sini, ke rumah.
Sletingin dulu celananya.
Dalam proses, Kang.
Ah, macem-macem aja.
Lagi narik sleting jaket.
Ditelepon HP-nya mati.
Teman saya, Resti.
Bapak juga gitu.
Saya nggak tega nyuruh debt collector nagih uang saya ke kamu.
Tapi masalahnya kamu gak ada itikat baik.
Saya telepon nggak pernah bisa.
Saya tahu kamu pasti ganti nomor.
Terus kamu pindah kos?
Ngasih kabar ke aku.
Tapi hutang tetap hutang.
Saya mau tahu.
Uang saya kamu pakai buat apa?
Kamu bilang waktu itu mau bikin distro.
Gak jadi, Pak.
Terus uang saya ke mana?
Uangnya saya kasih semua ke pacar saya.
Buat sewa tempat sama yang lain-lain.
Tapi begitu.

Kenapa kamu ikut menghilang?
Saya takut, Pak.
Buat bayar hutang ke Bapak.
Udah pukul berapa?
Hutang kamu 50 juta.
Kan tadi saya udah bilang jempol.
Udah gak usah dibahas.
Itu persoalan pribadi dia.
Gak ada urusannya sama kita.
HP aku baterainya habis.
Saya khawatir kalau ada apa-apa.
Gak ada apa-apa.
Syukur kalau nggak ada apa-apa mah.
Sudah dulu ya.
Nanti aku telepon lagi.
Akhirnya Mika telpon juga.
Kalau aku GR.
Kamu nyariin aku nggak?
HP aku baterainya habis.
Terus saudara kamu yang masuk rumah sakit itu gimana?
Masih di rumah sakit.
Masih perlu uang.
Ini juga aku mau cari pinjaman lagi.
Nanti aku coba bantu lagi.
Terima kasih ya.
Sudah dulu ya.
Ini aku mau berangkat ke rumah sakit.
Perlu aku anter?
Sampai nanti ya.
Sekarang giliran Epa.
Kalau kamu sempet coba kontak aku.
Ini juga aku lagi riweuh.
Di penyalur tenaga kerja.
Rencana kita ke Malaysia teh ya.
Yang penting mah ada kontak.
Nanti aku kontak kamu lagi ya.
Sekarang aku masih di penyalur tenaga kerja.
Naluri dia kuat. Tapi perkembangannya saya belum lapor. Ya udah, Kang Mus lapor aja sama Kang Bahar. Begitu.
Kang Baharnya sibuk atau gimana?
Dia masih berduka.
Kan istrinya meninggalnya udah lama.
Udah hampir sebulan lebih.
Menghilang dan bikin kita galau dalam waktu yang sama.
Satu persatu berurutan nelfon kita.
Itu mah mungkin cuma kebetulan aja.
Gak usah dipikirin.
Saya yang nerima Jamal balik lagi.
Biarpun Kang Bahar belum ngasih perintah.
Akang harusnya bertindak.
Si Jamal makin jadi masalah.
Kamu cerdas juga.
Kadang-kadang aja ya.
Saya orang yang rendah hati.
Saya nunggu perintah dari Akang aja.
Monitor terus Murad sama Pipit.
Dia itu alatnya Jamal.
Tapi kamu pura-pura gak tahu.
Aja.
Kalau saya harus gimana?
Jangan banyak gerak.
Kan abis kejepit sleting.
Mikir aja kalau bisa.
Teman kita berterima kasih.
Atas hasil kerja kamu.
Perempuan itu sudah datang menemui dia.
Kita masih harus tanggung jawab.
Sampai urusan perempuan itu beres.
Jangan sampai lari.
Karena itu artinya.
Kamu harus mengejar.
Ini bagian kamu.
Separuh dari pembayaran.
Yang sudah kita terima. Lumayan buat jajan. Dewi apa kabar?
Kabar ya? Nggak tahu. Masa kamu nggak tahu? Dia.
Kan kamu yang ngebujuk saya buat tetap jadi copet.
Itu mah otomatis.
Saya tetap jadi copet, Dewi ninggalin saya.
Sempet sih, tapi nggak lama.
Kan ada Epa.
Jangan sombong, saya juga punya Resti.
Si bos juga ada Mike.
Gimana kalau kapan-kapan kita kumpul sama Mike, Lesti, Eva?
Kamu kenapa nangis?
Jangan nangis aja.
Sampai turun masih nangis.
Ditanya bukannya jawab, malah nangis aja.
Kamu kenapa nggak jadi nyebrang?
Saya udah susah-susah begini juga.
Abisnya si Om lucu sih.
Kok manggilnya si Om?
Kenalan dulu dong.
Nama kita seperti cerita cinta yang ditentang orang tua.
Komar dan Yuli.
Bukan Komar itu mah.
Udah anak dua.
Satu juga awet, gak bisa habis.
Kang Amin, anak berapa?
Partner buat bikinnya aja belum ada.
Belum ada istri gitu?
Kalau Imas kira-kira dipilih nggak?

Di dalam sama kakeknya sama Kirani.
Kamu kapan mau nyusul?
Nyusul ke mana, Teh?
Belum ada calonnya, Teh.
Setiap kali ada laki-laki yang deketin,
Begitu tahu aku anak siapa,
Ya, nasib aku mah kenapa beda ya sama teteh berdua?
Itu sih bukan masalah kamu anak siapa ah.
Itu cuma masalah jodoh aja.
Laki-laki teman kantornya.
Sudah 2 hari ini nggak kelihatan bareng sama Teh Kinanti.
Sekarang kamu boleh balik ke pos kamu.
Tuh atuh udah pulang. Sini, halo Keira, sini yuk, sini yuk, sini yuk. Sini, sini, sini, sini. Atau punya coklat sini, sini dulu, peluk dulu, peluk, peluk. Iya dong, mau coklat beneran coklat. Bener.
Kalau HP pinter buatan Cina Bapak beliin second.
Nggak apa-apa kan? Biar second tapi masih bagus. Mana?
Apa-apa kok, temen Neng juga banyak yang HP-nya beli second.
Kamu tadi diangkut kenapa nangis?
Mike, kamu di mana?
Lagi di kantor orang, nanti ditelepon balik ya.
Kamu di mana, Resti?
Lagi di kantor orang. Nanti ditelepon balik ya.
Eva, kamu lagi di kantor orang?
Cuma nebak aja.
Itu HP baru?
Dari si bapak?
Kenapa udah punya HP baru masih manyun aja?
HP nggak ada casannya.
udah aku beliin hpnya
Sekalian minta sama casannya juga.
Kalau beli HP harus ada casannya.
Jangan manyun terus.
Tadi udah bilang.
Kalau udah bilang ya udah.
Jangan manyun terus.

Manyun terus sampai casannya ada.
Mudah-mudahan Akang masih ingat saya.
Dan nomor saya masih ada di HP Akang.
Eh, masih atuh.
Mau bilang terima kasih.
Kerja anak buah Akang bagus.
Kemarin kan saya minta tolong sama anak buah Akang.
Nagih hutang ke orang.
Padahal sudah saya cari berminggu-minggu.
Eh, sama anak buah Akang mah.
Cari aja langsung ketemu.
Buat biaya operasionalnya juga sudah saya kasih ke anak buah Akang.
Soalnya dia bilang begitu.
Kasih aja dia katanya.
Itu dulu aja tuh, Kang.
Sekali lagi saya ucapin terima kasih ya, Kang.
Da bapaknya tuh.
Kenapa beliin HP tapi nggak ada casannya?
Kan Bapak udah bilang itu HP second.
Jadi nggak ada casannya.
Terus ngecasnya gimana?
Kalau nggak dicas kan nggak bisa dipakai.
Percuma Bapak beliin Neng HP kalau nggak bisa dipakai.
Ya nanti bapak beliin sasanya.
Kalau nanti yang pasti bukan sekarang.
Mau dibeliin sekarang?
Kalau mau dibeliin sekarang.
Sok atuh kamu nyanyi dulu satu lagu aja.
Ya Kang, ada apa?
Sobarna barusan telepon Akang.
Dia bilang dia pakai jasa orang kita.
Dia nggak sebut namanya.
Tapi Akang juga nggak mau tahu siapa dia.
Cari orang kita itu.
Bilang sama semua orang.
Boleh cari uang.
Tapi jangan jual.
Saya tahu orangnya, Kang.
Kamu nggak usah sebut namanya, cari.
Itu urusan kamu.
Akan tetap diem di rumah.
Akang sudah pensiun.
Kang Bahar sudah dua kali ngomong ke Akang.
Dari tadi Aa nanya masalah.
Sambil nunggu makanannya.
Kamu belum makan siang?
Harapan aja. Itu juga cuma.

Kang. Ada apa? Tadinya saya mau nelpon Akang, tapi kalau lapor lewat telepon kurang enak. Ah, udah jangan kepanjangan kali.

Saya sudah tahu. Sekarang mana si Jamal? Dia mah Borju pasti.
Kafe mana? Gak tentu, suka pindah-pindah.
Saya ke sini sengaja.
Mau bikin kejutan.
Langsung datang, terus mau saya seret dia pakai motor butut saya ke Kiara Condong. Sekarang kamu
Cari dia. Kalau sudah ketemu, suruh dia nunggu saya di markas besar. Terus kasih tahu saya.
Si Dik juga? Ya.
ada nasi nyangkut
Bos, disuruh ke markas besar sama Kang Mus.
Bos nggak usah takut.
bos gak usah takut
bos gak usah takut
bos gak usah takut
Bos lihat.

saya gak takut sama muslihat
Sekarang saatnya kamu buat cerita.
Saya baru di PHK.
Tadinya kerja di pabrik.
Mau dipindah dari Soreang ke Vietnam.
Pindah dari Soreang ke Vietnam itu jauh nggak?
Ya jauh atuh. Vietnam itu kan luar negeri.
Pak, katanya di Vietnam bayar buruh lebih murah.
Terus sekarang saya bingung.
Gimana bantu bapak yang sudah pensiun.
Butuh biaya berobat ibu yang sakit-sakitan.
Adik saya ada empat.
Yang ke satu kuliah.
Yang kedua SMA.
Yang ketiga SMP.
Yang keempat SD.
Semuanya harus biayain saya.
Kang, saya sama Kang Jamal siap menuju markas besar.
Dik dik juga udah saya telepon.
Saya suruh ke sana juga.
Kalau Aa mau bantu, caranya gimana?
Terima saya kerja di kantor AA.
Kerja di bagian keuangan.
Kalau nggak mau bantu, nggak apa-apa.
Mau bantu dong, masa enggak?
Terima kasih, A.
Salam dari Kang Bahar.
Jangan jual namanya.
Kita kerja buat Kang Bahar.
Jangan berpikir untuk bohong.
Curang atau tidak setia.
Kalau tidak bisa, tidak mampu, tidak sanggup, kita boleh pergi.
Bukan karena saya takut.
Menunggu saat yang tepat.
Sebentar lagi dia bakal kehilangan tempat di jalanan.
Dia bakal cuma punya tempat di belakang punggung Bahar.
Kalau jalanan, terminal, pasar.
Sudah ada di tangan saya. Kang Bahar juga nggak punya apa-apa lagi.
Cuma punya nama besar. Kalian.
Bebas pilih ada di mana.

cuma punya nama besar
Sampai jumpa.